Kita beralih ke informasi lain, tingginya intensitas hujan dari Rabu malam yang mengguyur kawasan Jakarta.
Menyebabkan banjir di beberapa titik di ibu kota pada Kamis pagi.
Akibatnya aktivitas warga serta kegiatan belajar mengajar di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Serta Cipinang, Jakarta Timur terganggu.
Kali Ciliwung sejak Rabu malam membuat SMA Negeri 8 yang terletak di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Terendam banjir hingga 70 cm pada Kamis pagi.
Akses jalan di kawasan Taman Bukit Duri juga tak bisa dilalui karena arus air cukup deras.
Alhasil kegiatan belajar mengajar di sekolah ini diliburkan.
Ketika banjir mulai surut pada Kamis siang.
Petugas dinas kebersihan dibantu siswa SMA 8 bergotong royong membersihkan lumpur sisa banjir yang menggenangi sekolah ini.
Banjir di kawasan ini juga membuat aktivitas warga terganggu.
Selain membuat kegiatan belajar mengajar diliburkan, aktivitas perniagaan di kawasan ini pun lumpuh akibat banjir.
Setidaknya 51 pedagang terkena dampak.
Beberapa pedagang mengaku merugi hingga 5 juta rupiah.
Tidak hanya itu, banjir yang membawa lumpur serta sampah juga memaksa warga menghabiskan lebih dari 6 jam untuk membersihkan rumah mereka masing-masing.
Untuk mengurangi dampak banjir, Dinas Pemadam Kebakaran berupaya menyedot air banjir.
Sementara aparat kepolisian dari Polres Jakarta Selatan mengevakuasi warga menggunakan perahu karet.
Tidak hanya di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Tingginya intensitas hujan yang mengguyur kawasan ibu kota juga berdampak pada terendamnya.
Permukiman warga di bantaran Kali Cipinang, Jakarta Timur.
Banjir dengan ketinggian setengah hingga 1 meter membuat aktivitas warga terganggu.
Selain karena luapan Kali Cipinang, banjir terjadi karena pengerjaan tanggul normalisasi di kawasan ini belum rampung.
Menanggapi masalah banjir ini, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyebut pentingnya normalisasi untuk mengurangi risiko banjir.
Ya kita harus tahu kalau memang itu ada masalah, kita harus tetap normalisasi.
Itu yang kita sampaikan, nggak ada pilihan.
Walaupun dia marah atau apa pun, ya nama juga kayak orang tua sama anak gimana.
Ini kalau nggak mau gimana? Sinetronnya jalan terus dong, banjir.
Ahok menambahkan ia akan terus melakukan normalisasi sungai dan relokasi warga.
Relokasi ini tergantung pada kesiapan rumah susun yang disediakan pemerintah provinsi.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.